Kita awali dengan informasi pertama, nasib naas menimpa seorang pengusaha asal kota Banjarmasin, Kalimantan Selatan.
Ia tewas setelah mobilnya tertimpa peti kemas berisi ribuan dus keramik pada Rabu siang.
Warga berupaya menolong tetapi nyawa korban tidak terselamatkan.
Warga yang panik berupaya menolong korban saat terimpit peti kemas yang jatuh menimpa mobilnya.
Korban bernama Sabar Wijianto, pengusaha jasa angkutan asal Banjarmasin, Kalimantan Selatan.
Setelah berhasil dikeluarkan dari dalam mobil, tim medis berupaya memberi pertolongan.
Namun korban meninggal dalam perjalanan menuju rumah sakit di kota Sampit.
Kejadian ini bermula saat korban berada di dalam mobil yang diparkir di samping truk kontainer untuk berteduh.
Sebelumnya korban diperingatkan agar tidak memarkir mobilnya di samping kontainer.
Sebab kondisi tanah yang labil bisa membuat kontainer roboh. Mobil dari arah sana tadi itu kan merasa panas, dia tuh merapat ke sini. Merapat ke sini pun sudah dibilangi.
Kasus ini kini ditangani oleh aparat kepolisian setempat.
Polisi masih melakukan penyelidikan untuk mengetahui apakah
Ada unsur kelalaian dalam peristiwa tersebut atau murni kecelakaan. Samsudinur.